Makasih ya, Samuel.
Yaudah, gua balik ke tenda gua dulu.
Kasih, Samuel.
Sorry, nggak sengaja.
Eh, si Sam tuh.
Mau lu apa sih?
Sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. La la la la la.
terima kasih ya samuel
gitu lo mau penyanyixo gak
nan aku macem gita ya
lo kamu drilin olahraga
Makasih ya, Sam.
Gak apa-apa. Gak apa-apa kok.
Oh, ternyata sekarang lo udah mulai berani deketin Wulan.
Gue gak takut.
Yuk, yuk, yuk.
Anak-anak, sekarang kalian akan dibagi menjadi beberapa kelompok.
Sengaja kami mengacakkan kelasnya supaya kalian bisa berbaur.
Di sini kita harus mengutamakan kebersamaan.
Siapa pun tim kalian.
Aduh, kenapa harus sama dia sih?
Siapa juga yang pengen sekelompok sama lo?
eh lo nggak mulai udah
Udah.
Udah.
Camping doang sob, udahlah.
Ya, satu kelompok sama anak buahnya curut lagi.
Udah Bob, Bob, biarin aja. Kita kan harus selalu berusaha hidup berdamai.
Tapi ntar kita kasih treatment.
Jangan gitu, kita bina aja.
Oh, cakep tuh.
Yes, kita satu kelompok. Yes.
Dua lagi siapa? Gina sama Sukasih.
Kita satu kelompok. Hei.
Sisi aja ya, bukan Sukasi.
Gue sekelompok sama Tika, Susan, Karin.
Gue gak sekelompok sama Wulan.
tidak dari nek dut allen
Duluan nih guys.
Tentunya, kan kita kompak.
Gue meledak deh. Udah. Kita sekarang satu tim nih.
Apa pun masalah kita di sekolah.
Harus bersahabat. Kalau sahabat mah main celah-celaan mah wajar, jangan baper.
Ini agak masukin dah.
Lo sambungin dulu lo.
Hei, hei, bisa gak sih? Yang bener dong masangnya.
Eh, tutup mulut lo ya.
Gue udah bener nih. Eh.
Kalau nggak bisa, bilang aja. Gue udah sering ngadain acara kayak gini.
Lo kan anak manja, jarang lah.
Anak manja, kenapa?
Anak manja. Kenapa? Kenapa? Sam.
Ini tenda belum selesai nih.
Jangan berantem terus.
Udah, Pon. Kalau kita ketahuan guru, pasti semuanya bakal dihukum, Pon.
Ayo benar-benar, ayo cepat.
benar benar ayo pak
iya bener pak
Udah, cepet, cepet. Yuk, tarik.
Capek-capek bikinnya malah lo rubuhin.
Langsung aja.
Kita bikin lagi.

Ya.
Dulu.
Boleh minta tolong gak?
Itu dong tolong ambilin kunciran di tas gue.
Bukan depannya satu lagi.
Ada nggak? Nah, udah.
Iya, makasih sis.
Sama-sama, Wulan.
Gimana deh tadi?
Kayaknya ini belum deh.
eh ada yang roman
Bantuin kita dong bikin tenda.
Aduh, Sisi, lo yakin?
Mau minta bantuan dia?
Aduh, jangan deh.
Daripada ntar tenda kita malah rusak.
Maaf ya, bukannya gue gak mau bantuin lo nih sama teman-teman.
Lo. Tapi lo suka.
Kelompok sama orang rese sih.
Gue takut ketularan.
Eh, apaan sih ribut-ribut?
Lan, mau gue bantuin nggak?
Bandonya udah dipakai.
Roman bantuin aku.
Lama-lama anak gue ngeliatin kasih.
Sam.
Berisik banget, ganggu aja.
Eh, Pak Umar ganteng banget sih.
Bajunya ngejreng banget.
Kumis juga udah rapi.
Ngapain kamu di sini?
Sekarang kamu ambil air untuk dimasak.
Makasih ya, Samuel.
Yaudah, gua balik.
Tenda gue dulu ya.
Sorry, nggak sengaja.
Eh, si Sam tuh.
Mau lu apa sih?
Ada apa ini ribut-ribut?
Kamu dan kamu ikut Bapak.
Kenapa mereka pakai berantem segala coba?
Jangan berhenti kalau belum.
Galak banget Omar.
Udah 100 kali tuh. Aduh.
Ini pasti gara-gara Wulandari nih.
Ya lo tau sendiri kan?
Kok dia yang squat jam, gue yang pegel ya?
Lu ngeliatinnya terlalu bersemangat kali, Bob.
Biar kuat kok.